Gak boleh, gak boleh.
Aku nggak boleh.
Terpengaruh dengan apa yang aku lihat.
Gue di perusahaan gede gitu mau kerja jadi apaan?
Lu kerja apaan kek? Ngapain kek?
Yang penting kan lu kerja halal.
Iya gak, Be?
Bener tuh dia tuh.
Yang penting halal.
Bener juga ya.
Yang penting halal.
Oke, udah fix.
Gue bakal minta kerja.
Terima kasih teman-teman semua untuk motivasinya.
Kalian semua emang bro-bro gue banget ya.
Kecuali lo, Tang.
Ya Allah, Dok.
Padahal tadi gue mau bilang you are welcome.
Dado, sahabatku yang terbaik.
Nih, gak ada bungkusnya doang.
Wah, parah banget lo, On.
Dok, kesian juga lo.
Ya udah nggak apa-apa.
Eh Nadine, bagian cing kan tadi ada.
Kasih Dado aja ya.
Lagian kan ncing udah tua.
Gak boleh banyak makan manis manis.
Makasih ya, Be ya.
Babe ini udah ngasih saya nasihat.
Ngasih saya semangat.
Aduh, saya jadi nggak enak.
Ada yang bisa saya bantu nggak, Be?
Bener lu mau bantuin gue?
Oh ya bener dong, Be.
Ke dalam yuk.
Buangin kardus yang gak kepake.
Yuk, yang nggak dipakai buang-buangin.
Ya, siap, Be. Tapi makan kue dulu ya, Be ya.
Boleh, boleh. Boleh, boleh, boleh.
kerja dulu doh
Biar ada tenaga.
biar ada tenaga
Kayaknya dia masih dendam sama gue.
Padahal gue udah berusaha menghindari dia.
Kenapa dia masih dendam sama lo?
Ini gue rasa masih ada kaitannya sama yang lo bilang di Anyer.
Kalau dia tuh leader BC kan?
Kalau nggak, dia ngapain dendam sama lo?
Gue gak bohong.
Gue barusan ketemu sama Alex.
Dan dia habis dihajar sama Gino.
Alex dihajar sama Gino.
Bang, sebenarnya gue udah curiga.
Kalau Gino itu ketua Black Cobra.
Dan dia dibalik semua kejahatan ini.
Tapi sayangnya kita belum cukup bukti, Bang.
Bang, makasih banyak ya udah nolongin Alex.
Sama-sama lah, Alex kan temen gue juga.
Yaudah bang, thanks ya infonya.
Emang bener Gino men semuanya.
Boy, kayaknya kita mesti buru-buru temuin si Mehmet itu deh.
Soalnya dia itu kan saksi mata yang lihat Gino tuh masuk ke tempat rumah Bi Surti disekap.
Aku tahu aku salah, Mas.
Aku tahu aku salah karena.
Karena aku membalas perilaku Reva ke aku dengan.
Dengan yang gak baik.
Ya aku kenapa?
Kenapa aku malah ngebalas kejahatannya Reva dengan kejahatan lagi?
Sungguh aku minta maaf.
Dia kelihatannya sedih.
Gak boleh, gak boleh.
Aku nggak boleh terpengaruh dengan apa yang aku lihat.

Aku nggak boleh lagi terpengaruh dengan Adriana.
Reva. Reva. Reva kan lagi jemput Surti. Gimana kabarnya dia ya?
Ih, bentar lagi masuk tol Cipularang. Udah mau sampai Jakarta.
Ya mikirin lo lah, Re.
Ya kali, Sin, orang gue ada di sini, gue serius tau.
Tapi kan aku juga gak enak. Junior itu kan temennya si Raya.
Iya juga sih. Raya pasti belain Gino ya.

Soalnya kalau Raya tahu Gino itu jahat atau Gino yang selama ini bikin banyak masalah.
Pasti Raya juga akan berpikir secara positif kok.

Nah, bener sih, Sin.
Kayaknya kita harus ngomong dulu di sama Raya.
Waalaikumsalam. Sayang, kamu lagi di mana sekarang?
Kapan kamu sampai Jakarta?
Ini aku udah di tol, Pi.
Kurang lebih 2,5 jam lagi nyampe Jakarta.
Tapi kamu udah ke kampung Surtinya?
Udah, Pi. Ini Surti juga udah ikut sama kita.
Alhamdulillah. Kok bisa sama Surti, bukannya dia mau nikah?
Nah, ini dia, Pi.
Ternyata dugaan aku yang aku ngomong selama ini sama papi itu bener loh.
Jadi Surti itu sebenarnya bukannya mau nikah.
Tapi dia tuh terpaksa harus bohong karena dia tuh diancam, Pi.
Bahkan diancam sampai mau dimasukin ke jurang lagi.
Nah, karena itulah jadinya Reva tadi datang ke kampung.
Bisurti, terus bawa Bisurti lagi balik ke Jakarta.
Karena Reva udah denger cerita dari Bi Surti.
Kamu tahu siapa pelakunya?
Kemungkinan besar sih pi anak anak Black Cobra.
Tapi motifnya apa, itu yang kita masih belum tahu.
Oke, kalau memang benar pelakunya adalah Black Cobra.
Ini bisa dilaporkan ke polisi.
Iya sih, Pi, aku juga setuju tuh.
Papi sehat-sehat aja kan?
Terus Adriana gimana?
Dia nggak memeras perasaan papi lagi kan?
Oh, enggak apa-apa, enggak apa-apa, enggak kok, enggak.
Dari nada bicara papi, kayaknya papi nutupin sesuatu deh dari aku.
Ya, kalau memang kamu dalam perjalanan pulang.
Kamu hati-hati ya, Papi tunggu di Jakarta.
Siapa? Siapa yang berani nyulik Surti ya?